Usai melaksanakan sholat Idul Fitri, Presiden Joko Widodo langsung menggelar open house di Istana Kepresidenan Bogor.
Acara ini dihadiri oleh banyak masyarakat dari Bogor dan sekitarnya.
Agenda open house dimulai sejak pukul 8.30 pagi dengan diawali Presiden yang menerima kedatangan para menteri Kabinet Kerja dan kepala lembaga negara.
Tidak hanya itu, beberapa politisi partai politik juga turut hadir.
Usai menerima para pejabat negara, Presiden langsung menyempatkan untuk menerima ribuan masyarakat dari Kota Bogor dan sekitarnya.
Yang berkesempatan masuk istana untuk bersalaman dengan presiden dan ibu negara.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Istana Bogor, Jawa Barat.
Selamat siang, Edo.
Edo, bagaimanakah antusiasme warga yang hari ini datang ke Istana Bogor untuk bersilaturahmi dengan Presiden di hari Lebaran?
Ya, Fani, kalau bicara antusiasme dari masyarakat Kota Bogor ini nampak sangat berantusias karena ini pertama kalinya.
Presiden Joko Widodo akhirnya merayakan Hari Raya Idul Fitri di Kota Bogor, Jawa Barat, tempat di mana ia biasa tinggal.
Jadi kalau kita mengetahui sebenarnya, kalau boleh diinformasikan, setiap harinya Presiden Joko Widodo ini memang bekerja.
Biasanya itu sehari-hari di kompleks Istana Kepresidenan Jakarta, entah di Istana Negara ataupun bisa juga di Istana Merdeka.
Dan pada sore ataupun malam harinya Presiden Joko Widodo selalu menyempatkan untuk pulang dan beristirahat di Kompleks Istana Bogor, Jawa Barat.
Jadi memang keberadaan seorang Presiden Joko Widodo di Kota Bogor, Jawa Barat ini begitu terasa karena setiap harinya Presiden pulang dan pergi.
Berangkat dan pulang ke Jakarta itu melalui dan tiba di Kota Bogor itu sendiri.
Untuk pertama kalinya sejak mulai dari Aceh, Padang, Jakarta, kali ini masyarakat Kota Bogor bisa bertemu secara langsung di Hari Raya Idul Fitri dengan Presiden Joko Widodo.
Kalau bicara kembali lagi ke antusiasme itu sendiri, itu sangat nampak, Fani, sejak pagi hari tadi, meskipun agenda open house baru dimulai sekitar pukul 9 pagi untuk masyarakat umum.
Namun masyarakat di sekitar Kota Bogor sudah mulai mengelilingi ataupun mengantri di sekitar kompleks Istana 8 pagi waktu Indonesia bagian Barat ataupun sejak sholat Idul Fitri usai dilaksanakan.
Tidak hanya itu, tadi saat sholat Idul Fitri di kawasan Kebun Raya Bogor, masyarakat juga cukup antusias mengikuti sholat Idul Fitri di kawasan itu karena Presiden Joko Widodo sebelum menggelar open house juga mengikuti sholat Idul Fitri di salah satu lapangan yang ada di kawasan Kebun Raya Bogor.
Hingga saat ini proses.

Ataupun open house yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor sudah usai dilakukan.
Masyarakat nampaknya ada yang tidak bisa atau tidak sempat masuk ke dalam Istana Bogor dan harus menunggu di luar begitu dan tidak bisa masuk ke Istana Kepresidenan Bogor.
Karena memang Fani, agenda open house ini dibatasi hingga pukul 11 siang saja.
Mengingat ini hari Jumat, Presiden Joko Widodo juga direncanakan harus mengikuti agenda ibadah sholat Jumat yang
Kepresidenan Bogor yang ada di sini, begitu Nisa.
Dan masyarakat yang sudah tadi sempat masuk bersalaman, bahkan disediakan makanan khas Hari Raya di Istana Bogor ini juga sudah keluar meninggalkan kompleks Istana Bogor, Jawa Barat.
Kalau bicara masalah kelancaran, pengamanan dan semacamnya begitu, Fani tadi bisa disampaikan bahwa seluruh proses acara open
House meskipun dihadiri oleh ribuan orang dan juga bahkan orang-orang itu juga bercampur bersama dengan pejabat-pejabat negara.
Ini bisa dikatakan seluruh acara ini berjalan lancar, pengamanan pun juga dimaksimalkan di sekitar kawasan luar Istana Bogor.
Ataupun di dalam kawasan Istana Bogor, Jawa Barat.
Sejauh ini seperti itu, Fani, yang bisa disampaikan. Saat ini Presiden akan segera melakukan ibadah sholat Jumat.
Dan setelah melaksanakan ibadah sholat Jumat, agenda Presiden masih internal, tidak ada agenda yang dipublikasikan.
Apa yang akan dilakukan oleh Presiden Jokowi dari siang hari hingga malam hari nanti di hari pertama perayaan Hari Raya Idul Fitri. Fani.
Baik, terima kasih Edo Ekariski atas laporan langsung Anda dari kawasan Istana Bogor, Jawa Barat.